Partai Nasdem tidak pernah mendukung Anies Baswedan maju sebagai calon presiden pada Pilpres 2024.
Seperti opini yang coba dibangun sejumlah pihak di media massa.
Namun Partai Nasdem tetap membuka peluang kepada seluruh putra-putri terbaik bangsa.
Termasuk Anies Baswedan, untuk mengikuti konvensi Capres pada tahun 2022 nanti.
Pernyataan ini disampaikan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh setelah membuka rapat koordinasi khusus.
Rakorsus di Makassar, Sulawesi Selatan, Sabtu sore.
Surya Paloh menjelaskan selama ini publik keliru menafsirkan maksud dukungan Partai Nasdem.
Terhadap Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Surya Paloh menambahkan, Nasdem belum memutuskan secara spesifik figur Capres 2024.
Ia menyebut Anies berpeluang mengikuti konvensi Capres Partai Nasdem 2020.
Jika berhasil membangun dan mengembangkan ibu kota.
Mungkin spesifik kepada Anies Baswedan. Jadi misinterpretatif yang dibangun dan diuji cobakan, disosialisasikan.
Seakan-akan sudah ada kandidat satu-satunya.
Anies ya kan anak negeri ini juga, sama dengan yang lain.
Ya kan ya, kalau dia mau ikut konvensi bagus. Tapi syarat pertama urus Jakarta.
Seperti saya titip dia pesan, Jakarta memerlukan peningkatan.